Antrean penukaran uang di daerah Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sudah terlihat sejak pukul 9.30 pagi.
Meski mobil kas keliling Bank Indonesia baru beroperasi pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Tercatat, kuota harian di sini berjumlah 300 peserta per hari.
Asri, salah satu peserta penukaran uang datang dari Bintaro, Tangerang Selatan.
Ia mengaku tidak mendapat kuota harian di dekat tempat tinggalnya.
Sehingga harus datang ke pasar Minggu.
Untuk dapat menukarkan uang di mobil kas keliling,
Masyarakat disarankan mendaftarkan diri secara online terlebih dahulu.
Di website dan aplikasi Pintar BI.
Hal ini dimaksudkan agar masyarakat yang hadir tidak kehabisan kuota harian.
Dan terhindar dari antrean panjang.
Karena pada saat itu saya daftar online.
Menemukan, jadi dari beberapa tempat itu penuh, yang buka ini hanya di sini.
Itu juga harus menunggu satu minggu.
H-7 gitu, baru kita bisa ke sini.
Daftarnya H-7 dulu gitu.
Dengan antusiasme warga yang tinggi,
Menganggap hal ini sebagai salah satu tanda pemulihan ekonomi.
Untuk antusiasnya sih alhamdulillah ya sangat tinggi ya dari masyarakat ya.
Berkenaan dengan biasa ya untuk hari menjelang hari raya ini.
Memang masyarakat itu sangat menginginkan adanya pecahan kecil.
Ingin dibagikan kepada sanak famili, keluarga, seperti itu sih.
Batas nominal penukaran uang adalah Rp3.800.000 per individu.
Yang terdiri dari pecahan 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, dan 20.000.
Hingga saat ini tercatat ada 5.013 lokasi penukaran uang di Indonesia.
Titik di antaranya berada di Jabodetabek.
Antusiasme warga.
Membeli emas terlihat di PT Pegadaian Cabang Gading Pasar Kliwon, Solo, Jawa Tengah.
Warga yang datang mengaku.
Emas yang dijual di sini harganya lebih murah hingga Rp500.000.
Dibandingkan dengan di toko perhiasan.
Salah satu konsumen mengaku.
Membeli emas dengan model lelang seperti ini jauh lebih menguntungkan.
Ini lebih murah dari toko-toko emas.
Karena kan kita nggak kena biaya untuk bikinnya ya.
Juga karena untuk investasi.
Kayaknya kita memang harus ke emas.
Emasnya itu dari cabang-cabang Pegadaian.
Dan beserta unit-unitnya.
Jadi ini adalah emas yang digadaikan oleh nasabah.
Tetapi tidak diambil.
Tapi sebelumnya kami sudah konfirmasi kepada pemilik barang. Oke.
Lelang emas digelar hingga Jumat pekan ini.
Hingga kini, PT Pegadaian memastikan.
Tak pernah mengadakan lelang secara online.
Untuk menghindari penipuan.
Sekaligus mengajak masyarakat berinvestasi dengan emas.
Tim Liputan CNN Indonesia.